Aplikasi apa pun, cukup satu kris aja.
Gampang, aman, cepat. Gampang, aman, cepat. Kris, Kris, Kris.
Aplikasi apa pun, cukup satu klik saja.